Pembayaran THR itu dilakukan paling akhir adalah 1 minggu atau 7 hari sebelum hari H.
Saya keluarkan surat edaran untuk para gubernur yang diteruskan kepada para pengusaha.
Saya kira teman-teman udah tahu ya, THR itu adalah kewajiban para pengusaha yang harus diberikan kepada para pekerja atau buruh untuk memenuhi kebutuhan menyambut Lebaran. Paling lambat 2 minggu.
Pembayaran THR itu dilakukan paling akhir adalah 1 minggu atau 7 hari sebelum hari H.
Meskipun itu sudah lazim ya, tetap kita akan memberikan surat edaran kepada para gubernur.
Masih dalam proses administrasi.
Segera itu kita akan sampaikan kepada.
Memang biasanya sih minggu pertama bulan Ramadan kita berikan surat.
Bu, masih ada keluhan-keluhan pengusaha nggak sih, Bu?
Sampai sekarang tidak ya, karena sebenarnya para pengusaha juga tahu itu adalah kewajiban yang harus dilaksanakan oleh para pengusaha.
Dan seperti tahun yang lalu, kami juga akan membuka posko THR untuk konsultasi, untuk pengaduan.
Usaha maupun dari pekerja. Kalau dari tahun lalu, Bu, ada evaluasi nggak dari posko tersebut?
Tahun lalu aduan dan concern saya baca lihat, saya lihat ya, biar.
Tahun lalu yang menyampaikan pengaduan itu ada 1.500.
Dari 1.640 itu ada 514 data yang tidak lengkap.
Tentu kalau datanya tidak lengkap tidak kita proses.
Dari itu akhirnya ada 1.026 dan.
2023, untuk THR tahun 2023.
Dan ruang konsultasi juga dilakukan oleh
787. Jadi kalau konsultasi kan mereka bukan mengadukan, tapi mereka bertanya-tanya terkait dengan ketentuan THR.
Biasanya kan sering terjadi perusahaan tuh mencicil THR.
Jadi kalau misalnya itu terjadi, sanksinya apa atau buruh harus ke mana?
Bahwa kami akan membuka pos THR. Nanti.
Hari Senin atau Selasa, surat itu akan kami edarkan sekaligus kami membuka posko TPF.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.